Saya mau ambil kain dalam, ya. Ya udah, buruan ya. Maaf nih, maaf ya Pak, ambil kain. Bang, maaf Bang, ambil kain. Ambil kain Bang, maaf, maaf. Mana ya kain saya ya? Kain di mana ya? Di mana ya kain ya? Jadi ya kain ini.
Si Kardun dibebasin.
Terus dia bikin.
Kelakuan kayak kemarin-kemarin.
Siapa yang bertanggung jawab?
Lu, Ji.
Hah? Warga pengen tahu nih. Bang, dan semuanya yang ada di sini.
Istri keduanya Bang Kardun.
Kalau sampai laki aye.
Macem-macem lagi di kampung ini.
Ayah nggak akan bela.
Ayah nggak akan minta bantuan.
Ayah serahkan semuanya.
Ke warga yang ada di sini.
Untuk hukum Bang Kardun.
Istri pertamanya Bang Kardun.
Sama kayak Nining.
Kalau sumpah pocong lu berani.
semua semua pocong aja
Dalam menjalankan agama.
Kita harus mengikuti sifat-sifat Allah dan sifat-sifat Rasulullah.

kita akan bisa mengerti
Sifat Allah itu Maha Pengampun.
Nabi Muhammad saja memaafkan satu penduduk Taif.
Yang sudah menganiaya beliau.
Bahkan malaikat menawarkan.
Menghancurkan penduduk Taif itu.
Dengan merobohkan gunung.
Bisa memaklumi dan memaafkan si Kardun.
Tapi kalau nanti dia bikin kejadian.

Bukan cuma kita cowok-cowoknya, Mi, yang bakal ngegebukin, gak kasih ampun, Mi.
Ibu-ibunya juga bakar turun. Kalau perlu kita bakar tuh.
Setuju?
Masya Allah. Dar, bari, istighfar napa?
Nabi Muhammad aja melarang membakar makhluk hidup.
Nih, pernah suatu waktu para sahabat ini sedang membakar sarang semut.
Nah, lalu Nabi Muhammad bertanya kepada para sahabatnya.
Siapa yang telah membakar sarang semut ini.
Kami, kata para sahabatnya.
Lalu Nabi Muhammad berkata.
Sesungguhnya siapa pun tidak dibolehkan menyiksa makhluk hidup dengan api.
Kecuali Tuhannya adalah api itu sendiri.
Jadi kita nggak boleh ngebakar manusia, Ji.
Ya karena Nabi Muhammad melarang keras.
Di zaman sekarang sudah banyak orang-orang membakar penjahat.
Ya itu artinya mereka membangkang larangan dari Rasul. Pasti akan ada balasannya. Oke deh, Ji. Gue kagak bakalan ngalang-ngalangin lu lagi kalau emang lu mau ngebebasin si Kardun. Rum, Kenapa sih lu Ya, Ki.
Bisa putus sama si Robi? Iya, Rum nggak putus gitu aja sih, Ki. Rum juga masih suka silaturahmi kok. Ya, Aki sih nggak habis pikir aja. Masa lo ninggalin
Sekeren Robi. Malah lo pindah ke duda beranak dua. Iya sih, emang dia kaya. Aki sih percaya kalau lo nggak ketularan umi lo, matre. Iya, namanya jodoh juga pasti nggak akan ke mana kok, Ki. Iya sih, jodoh mati.
Rezeki cuman Allah emang yang tahu. Tapi terus terang aja nih, yang namanya Rahmadi itu gue nggak demen. Beda sama si Robi. Robi itu orangnya simpatik. Nah, itu yang gue serek sama dia. Aduh. Ya, lo Tangan bagus-bagus lo iris. Aduh. Aduh, Aki sih ngomong aja. Jadi keiris kan. Aduh, sakit banget lagi. Maaf deh, maaf. Abang ngapain sih di sini? Nungguin siapa sih? Ya, nungguin orang-orang yang habis demonstrasi di rumah si Sulam. Abah sudah kagak sabar nih, Mi. Pengen tahu hasilnya. Oh. Jadi nungguin si Sobari sama warga itu yang bakal ngancurin si Sulam gitu maksudnya. Kita pasti seneng dong, Bah. Kita dong.

montrasinya kagak sesuai dengan harapan nih ini kopinya ini sabunnya ya ya ya ya ya ya
Nih Bu Haji, Pak Haji, THR Kokom kapan dikeluarinnya ya? Kan bentar lagi Lebaran nih. Kokom mau siap-siap.
Beli baju lebaran, Bu Haji. Elah, lebaran kucing. Lebaran masih jauh udah minta THR.
Terus kapan dong dikeluarinnya Bu Haji, Pak Haji? Biar Kokom nyatet tanggal berapa keluar.
THR-nya. Ya udah ntar. Udah terus. Ah. Capek tangan saya, Pak. Apa lo kate berhenti gimana? Terus. Gemeter tangan saya. Saudara Kardun.
Anda akan segera dibebaskan.
Pak ya, ambil kain. Bang, maaf bang, ambil kain bang, maaf, maaf.
Mana ya kain saya ya? Kain di mana ya? Di mana ya?